Korban selamat terdiri dari penumpang dan anak buah kapal KMP Yunis.
yang tenggelam di perairan Selat Bali.
Langsung dievakuasi menggunakan ambulans.
Selanjutnya pada Selasa malam,
Korban dibawa ke kantor kesehatan pelabuhan kelas 2 di Banyuwangi, Jawa Timur.
Para korban menyelamatkan diri dibantu KMP Samudra Utama.
Dan KMP SMS Swakarya yang kebetulan melintas di lokasi tenggelamnya KMP Yunis.
Sebanyak 33 korban selamat dievakuasi oleh kapal-kapal lain.
Yang berlayar di Selat Bali pada Selasa malam.
Beberapa korban yang tidak sadarkan diri dilarikan ke rumah sakit.
Sementara korban yang masih sehat dievakuasi ke ruang tunggu penumpang pelabuhan.
Untuk diberikan pertolongan.
Data manifest Kantor Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan Tanjung Wangi menyebutkan,
KMP Yunis tujuan Ketapang Gilimanuk membawa 53 orang.
Selain 41 penumpang, terdapat 12 orang anak buah kapal.
Dari data kendaraan yang tercatat, kapal naas ini membawa 17 unit truk sedang.
Enam unit mobil pribadi dan dua unit sepeda motor.
Seluruh kendaraan ikut tenggelam bersama KMP Yunis ke dasar laut.
Sebenarnya tadi kapal
kmp yunis tujuan ke tapang giling manuk menyebutkan

menunggu giliran sandar
Nah, dia bermanuver dari selatan, menunggu sandar.
Nah, terbawa arus ke arah selatan.
Karena memang kecepatan gelombang dan arus tadi.
Itu tidak mampu diimbangi kapal, sehingga dia mundur terseret ke arah selatan.
Nah, begitu terseret, dia mulai miring ke kiri.
Dalam hitungan 5 menit dia tenggelam.
Hingga kini tim SAR gabungan masih melakukan proses pencarian korban lainnya.
Yang belum ditemukan.
Sejumlah ambulans juga disiagakan di Pelabuhan Ketapang.
Di perairan, kapal dari Satpol Air Polresta Banyuwangi.
Masih melakukan patroli di perairan selatan Bali.
Sebelumnya, sempat beredar video amatir detik-detik KMP Yunis.
Terbalik di dekat Pelabuhan Gilimanuk, Bali pada Selasa malam.
Dalam video amatir, sejumlah penumpang kapal berteriak meminta tolong.
Kepada kapal lain yang melintas di dekat lokasi kapal tenggelam.